Namanya memotivasi, memberikan inspirasi bagi banyak orang untuk tetap bersatu, menjaga persatuan dan kesatuan negara Indonesia.
Rasanya pas momennya ya di antara polarisasi, kita tahu pilkada banyak perdebatan pro kontra memilih siapa.
Tapi ini saatnya kita bersatu, jangan cuma upacara saja yang dilakukan.
Tapi benar-benar kita lakukan dalam kehidupan sehari-hari.
Nah pemirsa, 72 tahun ya sudah Negara Kesatuan Republik Indonesia berpedoman pada ideologi Pancasila.
Lagu Garuda Indonesia yang sering didengungkan juga merupakan lambang Pancasila.
Yang kerap dipajang di setiap ruang sekolah hingga gedung pemerintahan.
Tapi seperti apa sebetulnya pengamalan Pancasila di mata masyarakat tanah air? Kita lihat bersama.
Pancasila itu secara filosofi untuk saya itu dasar negara kita, patokan kita untuk berdialogi, bersikap.
Bisa dibilang masyarakat sudah cenderung terdegradasi ya pengetahuannya ke Pancasila.
Mungkin tidak secara terang menerang, tapi banyak kelompok-kelompok yang ingin mengganggu istilahnya ideologi kita Pancasila.
Mengganti dari ideologi lain yang mungkin yang mereka anggap benar gitu ya.
Pancasila setahu kita kan dasar negara kita ya, artinya nilai-nilai falsafah hidup bernegara itu ada semua di sana gitu.
Jadi bagi kita sebagai warga negara ya wajib mengamalkannya karena itu sebagai dasar negara yang harus kita junjung tinggi.
Banyak pihak yang masih terlihat belum benar-benar mengamalkan, meskipun sudah mengaku mengamalkan.
Tapi masih belum karena masih sulit untuk menghormati perbedaan, berpendapat, dan lain sebagainya.
Pancasila itu ideologi negara sih, buat pegangan aja buat semua warga negara Indonesia.
Sehari-hari kita implementasi kehidupan tuh dari Pancasila lah coba.
Ini sebenarnya saya ragu sih kalau semua warga Indonesia ini tahu atau bagaimana mengimplementasikannya gitu.
Paling cuma karena kita sering baca misalnya upacara gitu, tapi kita nggak tahu bagaimana cara sehari-hari ini diaplikasikannya gitu.